Menurut Camat Sepaku Risman Abdul,
Pembangunan Bendungan Sepaku Semoi adalah bagian dari pembangunan infrastruktur penunjang kebutuhan air bersih di lokasi ibu kota negara baru.
Selain pembangunan bendungan, Risman menyatakan saat ini juga sedang dilakukan pembangunan jalan penyangga di lokasi inti ibu kota negara baru.
Yang merupakan bagian dari mega proyek ibu kota negara baru yang sudah mulai digelar.
Undang-Undang Ibu Kota Negara yang resmi disahkan oleh DPR pada Selasa menjadi payung hukum kepastian.
Bahwa rencana pemindahan ibu kota Kalimantan Timur bakal menjadi
Bendungan, kemudian jalan-jalan penyangga sudah mulai dibangun.
Bahkan di lokasi kawasan inti pusat pemerintahan itu ada jalan lingkar yang sudah saat ini mulai dibangun.
Sehingga selaku unsur kewilayahan yang ada di Kecamatan Sepaku ini saya optimis.
Bahwa ibu kota negara ini akan dibangun di sini.
Pemerintah, DPR, dan DPD.
RI telah sepakat ibu kota negara baru di Kalimantan Timur akan dinamakan Nusantara.
Nama tersebut dipilih sebagai tanda bahwa kata Nusantara telah melekat dengan citra Indonesia.
Digaungkannya kata Nusantara sebagai nama ibu kota negara baru turut menuai tanggapan dari masyarakat.
Di antaranya, masyarakat di Penajam Pasar Utara, tepatnya di Kecamatan Sepaku.
Saya mikirnya kenapa juga kok Nusantara, kan kayak kembali ke nama lama gitu kan.
Nama kekhasan lokal sini.
Mungkin bisa jadi kayak gitu.
Kalau nama Nusantara itu bagus sih, Mas. Saya.
Dia melambangkan ini kan kesatuan Indonesia kan.
Sebelumnya Presiden Republik Indonesia bersama Menteri Bappenas telah menyetujui dan mengumumkan nama ibu kota negara baru dengan sebutan Nusantara.
Kata ini dipilih karena dianggap sebagai sebutan yang ikonik di mata internasional.
Serta memiliki unsur realitas keindonesiaan.
Tim Liputan.